Tadi kita sudah membicarakan mengenai antusiasme dari para calon pemilih, terutama dilihat dari kacamata.
Dua wakil milenials yang saat ini berada di Studio 2 CNN Indonesia.
Sekarang kita akan lihat bagaimana sebenarnya intensitas para milenials tersebut di tahun politik khususnya.
Mungkin kita bisa mengambil contoh dari hasil survei dari Alvara Research yang bisa kita putarkan berikut ini.
Ini hasil riset baru-baru ini ya, Mas ya?
Oke, kalau di sini Mas Lili kita lihat sebenarnya untuk milenial dalam kategori junior milenial ini.
Prosentasenya lebih sedikit ya dibanding yang senior gitu, dan juga kalau dilihat dari gender.
Dibandingkan wanita, pria lebih tertarik untuk mendalami atau mengetahui politik, isu-isu politik terkini.
Jadi gini, survei ini kita lakukan di akhir tahun kemarin.
Jadi memang riset ini.
Seluruh Indonesia. Tujuannya sebetulnya banyak, tetapi salah satu tujuannya adalah mengetahui intensitas.
Bagaimana antusiasme milenial ini tentang politik seperti apa.
Memang temuan-temuan kita adalah milenial sebetulnya apolitis.
Artinya ada slot sekitar.
Antusiasnya adalah ke olahraga.
Ya kan, kemudian kalau kita lihat Asian Games antusias sekali. Kemudian ke musik-musik.
Kemudian ke apa namanya IT atau terkait teknologi sama kuliner. Teknologi saat ini ya,
Oke, tapi kalau untuk Pilpres 2019 gimana antusiasme mereka?
Jadi kalau kita lihat sebetulnya angka partisipasi kalau kita tanyakan kepada responden itu.
Apakah Anda akan memilih di TPS gitu.
Sebetulnya kalau kita lihat trennya itu milenial itu menurun dibanding generasi sebelumnya.
Kalau kita bilang baby boomer, kemudian Gen X, milenial.
Milenial itu kan mereka yang berusia 18 sampai 37 atau.
Oke, kita masih masuk milenial sih Mas ya.
Iya. Jadi kalau di survei kita, kita bagi dua.
Late itu yang usia muda, ya, kurang dari 20.
Kemudian yang early itu yang awal-awal kayak saya nih.
Saya ini 34, 35, artinya sudah masuk early millennial.
Tapi antusiasmenya ini lebih baik dibanding yang awal awal.
Awal itu maksudnya?
Awal awal itu yang late millennial tadi. Kalau kita lihat tadi angkanya kan 25 sama berapa tadi?
Ya, itu kan antusiasme.
Apa namanya, milenial yang senior itu yang tadi early.
Early millennials itu lebih tertarik untuk
Lebih tertarik untuk mendalami politik.
Ini adalah fenomena yang wajar.
Sebetulnya milenial ini kan generasi yang unik, Pak.
Jadi ini karakteristiknya berbeda dengan generasi sebelumnya.
Kalau generasi milenial kan tidak bisa lepas dari gadget.
Artinya dia punya karakteristik yang berbeda dibanding generasi sebelumnya.
Antusiasme terhadap politik itu cenderung berkurang.

Suka yang traveling kayak gitu-gitu, yang ringan lah, aktivitas yang ringan.
Kalau kita lihat sekarang kecenderungan berita pun begitu.
Yang dilihat kan yang berita-berita yang YouTube yang 5 menit, 10 menit.
Sesuai dengan demand dari pasar.
Iya, seperti itu.
Oke, nah kalau misalnya dari Kawendra dan juga Cakra sendiri sebagai orang yang udah tahu dong real world-nya seperti apa.
Reality di lapangan seperti apa. Dari hasil survei tadi gimana komparasi dengan yang kalian hadapi sehari-hari?
Yang kita hadapi sehari-hari terutama di internal BPN itu justru ini menjadi tantangan sendiri untuk bagaimana kita menyentuh teman-teman millennials.
Karena walau bagaimanapun milenials ini sejak dulu itu adalah yang bisa menentukan arah bangsa ke mana.
Nah, jadi ini tantangan tersendiri untuk kami.
Nah, melalui program-program yang kami tawarkan, pastinya nanti ketika ini tanggal 24 kita sudah mulai kampanye akbar.
Itu pun salah satu ceruk untuk kita bagaimana bisa menggaet hati teman-teman milenials gitu.
Yang jelas millennials ini karakternya nggak.
Ribet sebetulnya. Mereka itu unik, nggak mau ribet, bosenan, ya kan?
Jadi semuanya serba simpel gitu. Sebetulnya mereka ingin yang sederhana dan mereka tidak suka kepura-puraan.
Mereka suka yang otentik, original apa adanya.
Maka dari itu Prabowo Sandi menawarkan gagasan yang original aja.
Dan tampilan pun apa adanya, tidak perlu dimilenial milenialkan, apa adanya gitu.
Itu tantangan sendiri.
itu tantangan untuk kita
Oke, kalau Cakra gimana gitu?
Dari hasil engage bersama dengan para calon pemilih gitu, terutama yang seusia dengan Cakra atau lebih muda lagi gitu.
Para pemilih muda. Seperti apa sih antusiasme mereka menghadapi pemilu 2019?
Ya, kalau dari aku sendiri sih malah ngelihatnya milenial saat ini menjelang pilpres itu sangat antusias.
Dari selama ini pengalaman aku terjun di lapangan, millennials itu sangat ingin didengarkan.
Mereka itu sangat ingin didengarkan dari segi kita, ayo kita maunya apa sih?
Kamu di sini kekurangan apa, kamu di sini apa yang kita bisa bergerak bersama.
Misal, saya bertemu dengan para para milenial yang dari kalangan Karang Taruna maupun yang tidak terlibat aktif dalam organisasi.
Mereka bilang, oh saya ingin industri kreatif di sini dikembangkan.
Oke, saya bilang di Jakarta Pusat itu sudah ada yang namanya Jakarta Creative Hub.
Di mana itu seperti makerspace di mana anak-anak muda bisa mengikuti pelatihan-pelatihan yang sesuai dengan minat dan bakat mereka.
Ketika saya bilang itu mereka sangat antusias, mereka sangat wah iya.
Saya sangat tertarik gitu. Jadi dari situ saya jelaskan bahwa hal-hal seperti ini bisa terwujud jika pemimpin yang kalian pilih.
Jika anggota-anggota legislatif yang kalian pilih benar-benar mendengarkan kalian.
Benar-benar menyampaikan aspirasi kalian hingga terwujudnya suatu kebijakan.
Tapi kalau misalnya bicara kritik gitu kan, kalau kita bicara generasi milenial.
Mereka juga termasuk orang-orang yang cukup outspoken gitu dalam menyuarakan aspirasi mereka gitu.
Kalau dari engagement kalian selama ada di lapangan gitu bersama dengan para pemilih gitu.
Terutama yang pemilih usia muda. Apakah mereka juga punya kritik kemudian juga masukan?
Terutama untuk program pemerintah deh, mungkin Cakra dulu.
Ya, mereka tentunya saya berimbang ya. Saya juga mendengar testimoni dari mereka.
Kemudian saya juga mendengar kritikan-kritikan dari mereka.
Saya bertanya apakah selama ini khususnya program pendidikan yaitu KJP atau KIP.
Apakah telah berjalan lancar, kemudian juga.
Apa yang bisa pemerintah kembangkan ke depannya, misalnya seperti pendidikan vokasi dan sebagainya.
Yang penting milenial ini sebenarnya gimana kita bisa mengembangkan bakat mereka.
Sehingga industri kreatif ini bisa tumbuh ke depannya.
Karena saya betul-betul menjelaskan mereka ke depannya.
Jangan hanya fokus kita untuk mencari kerja, tapi bagaimana kita bisa membuka lapangan pekerjaan.
Gimana kalian-kalian ini bisa berusaha dengan sendiri, bisa mengasah kreativitas kalian sendiri.
Karena masing-masing kalian adalah unik, saya bilang seperti itu.
Kalau Kak Wendra gimana?
Permasalahan di millennials di.
Ada di beberapa data itu adalah ada tiga sebetulnya yang besar.
Pertama soal jobs mereka, price mereka konsen, satu lagi kemiskinan.
Nah, maka dari itu narasi besar yang kita bangun sejak awal di tim 02 adalah.
Bagaimana menciptakan lapangan kerja seluas-luasnya.
Bagaimana menstabilkan harga-harga bahan pokok yang terjangkau.
Nah, oleh karena itu ekonomi ini adalah permasalahan yang dipantau oleh milenials.
dan itu menarik antusiasme mereka paling besar
Sekali ketika saya keliling ke berbagai daerah.
Banyak sekali keluhan di masyarakat itu pertama.
Millennials yang masih sekolah itu mereka khawatirnya apa?
Nanti ketika saya harus kuliah, takutnya orang tua saya tidak punya kemampuan ekonomi untuk mengkuliahkan saya.
Begitupun yang sudah kuliah, takutnya ketika saya sudah lulus kuliah.
Saya tidak punya pekerjaan dan sulit mencari pekerjaan.
Itu maka dari itu kita kemarin menghadirkan yang namanya rumah siap kerja gitu kan.
Itu salah satu solusi kita untuk menanggapi apa yang menjadi keluhan milenials.
Nah, tapi kalau misalnya di.
Kita bicara mengenai realnya saja ya.
antusiasme dari mereka
Antusiasme dari mereka atau jumlah mereka ketika mengikuti sebuah diskusi gitu, forum, sharing forum.
Itu seberapa besar sih?
Sangat antusias, milenial sangat antusias.
Kemarin kebetulan saya jadi panelis di nobar debat salah satu organisasi.
Nobar debat cawapres kemarin itu yang hadir mencapai 200-an orang lebih.
Orang lebih dan kita mengikuti proses debat dari awal sampai akhir.
Di situ juga terlibat aktif tanya jawab dan saya juga aktif berdiskusi bersama teman-teman.
Yang lainnya. Di situ terlihat bahwa sebenarnya mereka sangat mengikuti perkembangan politik.
Yang tadi dibilang bahwa karakteristik milenial itu sederhana, nggak mau ribet, dan itulah PR kita bersama.
Untuk mengemas suatu proses kampanye, mengemas suatu proses berdemokrasi ini menjadi sesuatu yang.
Mereka gampang cerna, mereka mudah untuk cerna gitu.
23 lebih tepatnya.
Tapi gini, sebetulnya itu kan mereka yang benar-benar ini Pak ya, benar-benar engage ya. Waktu
Tiap hari ngikutin.
maksudnya tiap hari ngikutin
Ada juga tadi sisanya belum tentu dia tidak antusias, tetapi antusiasnya memang berkurang.
Tetapi dia tetap mengikuti. Kalau kita lihat milenial ini sebetulnya kebutuhannya kan bahasanya berbeda.
Dengan generasi yang lain. Artinya mereka itu bahasanya sederhana tadi sudah disampaikan oleh dua.
Nggak mau ribet.
Nggak mau ribet gitu. Juga mereka perlu yang otentik dan juga perlu diperhatikan.
Nah, tapi kan kalau misalnya otentik itu kan kalau kita.
Ambil.
Bagaimana gitu, maksudnya bandingannya dengan janji-janji sama narasi kampanye saat ini gimana, Mas?
Kalau kita lihat narasi kampanye saat ini, kalau kita lihat dari dua kubu yang sedang bertarung.
Itu memang sudah menunjukkan narasi yang memang ingin menggrab suara milenial.
Kayak misalnya Pak Jokowi dengan apa namanya mogenya, dengan apa motornya.
Dengan sneakersnya itu kan coba, artinya coba menyimbolkan diri sebagai milenial.
Kemudian program-program kerja apa namanya juga banyak juga relawan yang relawan.
Yang ada juga dari dua kubu relawannya yang memang milenial gitu.
Artinya kalau kita lihat di sini.
Kalau dari kubunya Prabowo Sandi gimana, Mas?
Kalau milenial di kubu.
Udah milenial banget ya.
Kalau dari kubu 01 itu kan Pak Jokowi yang representasi untuk kalau kita lihat narasinya.
Kemudian di kubu 02 ya Bang Sandi lah wakilnya.
Yang memang apa namanya sangat muda, energi, kemudian beliau juga menurut survei kami juga.
Beliau itu apa namanya, entrepreneur yang diidolakan oleh milenial.
Tadi hasil survei yang IDN.
Jadi masing-masing kubu tuh punya sosok yang dekat dengan milenial.
Tapi belum berarti dua-duanya begitu Mas ya?
Tapi paling tidak dua-duanya punya ini, punya simbolnya.
Ada strategi khususnya.
Ya, narasinya udah dikembangkan. Tapi Apakah
Kita akan bahas di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Dengan segala potensi yang dimiliki oleh kaum milenial sebagai salah satu calon pemilih dalam Pilpres 2019.
Melahirkan pertanyaan, sebenarnya sepenting apa suara milenials dalam pemilu tahun ini?
Mungkin bisa kita putar grafis atau data terkini khususnya untuk Agustus 2018.
Sebesar apa jumlah pemilih dari kalangan milenials di sini? Mungkin Mas Lili bisa melihat dan juga mungkin bisa dikomparasi.
Kalau sekarang gimana, Mas? Ada perubahan jumlah?
Kenapa generasi ini, pemilih ini penting? Karena memang marketnya besar sekali, potensinya sangat besar.
Makanya kedua kubu beramai-ramai menggrab suara milenial karena dari sisi proporsi jumlah memang sangat besar sekali.
Sangat mendominasi, terutama di Jawa, kemudian Sumatera dan Kalimantan. Itu generasi milenial sangat besar sekali.
Oke, nah sebesar apa peran mereka dalam mensukseskan atau partisipasi dalam Pilpres 2019 dan juga pemilu legislatif?
Gini, kalau kita lihat memang berdasarkan hasil survei survei kita, mereka.
Oke, faktor apa saja yang bisa membuat berkurangnya angka tersebut?
Terutama begini, kalau kita lihat ada semacam kejenuhan ya, ada kejenuhan dari generasi ini.
Karena kalau kita lihat 2018 itu ada yang serentak, kemudian sekarang ada pemilu.
Kemudian yang memang narasi narasi yang dibangun, kalau kita lihat ada hoax dan sebagainya.
Itu kan membuat milenial itu juga sebetulnya juga agak jenuh gitu ya.
Dalam menyikapi hal-hal seperti itu.
Nah, kalau saya lihat dari Kawendra dan juga Cakra di lapangan, mereka bagaimana?
Apakah ada perbedaan antusiasme dari awal kampanye katakanlah Agustus 2018 sampai dengan saat ini?
Jadi gini, memang ketika awal-awal kampanye millennials tidak seantusias saat-saat ini.
Kenapa? Karena semakin hari kan milenials punya penilaian sendiri.
Bagaimana si para kandidat baik itu di pileg ataupun di pilpres itu menampilkan dirinya dan programnya dan kedekatannya terhadap milenial seperti apa.
Dari semua ya, tidak hanya capres, cawapres, tapi juga para caleg ya.
Kita ini kan akan menghadapi bonus demografi yang luar biasa.
Populasi milenial itu diperkirakan sekitar 130 juta pasar terbesar gitu kan.
Nah, ini justru.

Ini harus supaya lagi nih. Justru makanya ini akan menjadi tantangan sendiri, tantangan tersendiri baik dari kubu 01 ataupun 02.
Supaya mereka lebih terlibat aktif terhadap kondisi bangsa dan berperan aktif lewat kontestasi politik.
Jangan cuek gitu. Jangan cuek karena kalau cuek sayang sekali gitu kan.
Kita punya peran, kita punya kesempatan, kita punya pilihan, silahkan gitu.
Ya, jadi kalau dari masa awal kampanye sampai sekarang saya melihat ada tren yang positif.
Para milenial dan masyarakat pada umumnya mereka makin antusias karena mereka memang sangat ingin mendengar gagasan, program, maupun ide-ide yang masing-masing kandidat punya.
terutama lewat debat debat terbuka dan apa namanya kampanye kampanye yang dilakukan oleh mereka
Kampanye-kampanye yang dilakukan oleh masing-masing kandidat ini itu sangat berpengaruh terhadap penilaian mereka gitu.
Sangat menentukan bahwa sebenarnya apakah program yang dicanangkan oleh kedua kandidat ini benar-benar menjawab kebutuhan bangsa, benar-benar mendengar kebutuhan mereka, khususnya para milenial ini.
Oke, Cakra sama Kawendra sendiri kalau misalnya dari perspektifnya, sosok siapa sih yang sesuai dengan selera millennials dalam hal pilpres ya, konteks pilpres 2019 ini? Cakra dulu deh.
Kalau aku pastinya Pak Jokowi.
Pak Jokowi ya, karena milenials itu jangan kita artikan hanya milenial sempit, milenial dalam arti umur hanya 20 sampai 35, tapi kita harus lihat juga dari jiwanya.
Bagaimana selama ini Pak Jokowi aktif mendorong industri lokal, mulai dari dia memakai sneakers dari buatan pabrik-pabrik di Bandung, bagaimana dia mengunjungi toko kopi Tuku ya, dan ingin sangat sekali memajukan industri kopi.
Kemudian juga bagaimana dia juga memajukan industri fashion seperti dengan jaket bomber yang tren saat ini, itu adalah wujud perhatian Pak Jokowi bahwa beliau memang ingin membangun kreativitas.
Beliau sadar bahwa sumber daya ini, sumber daya yang dimiliki negara ini pada akhirnya akan habis dan industri kreatif inilah yang sangat digadang-gadangkan oleh beliau.
Oke, kalau Kak Wendra sendiri melihat dari gaya Pak Jokowi itu narasi kampanye.
Saya sedikit mengomentari.
Pak Jokowi punya perhatian katanya terhadap ekonomi kreatif.
Yang disebutkan tadi contoh-contoh ekonomi kreatif, tapi sayang sekali tahun ini itu anggaran ekonomi kreatif itu turun sekitar 130 miliar dibanding tahun lalu.
Artinya kalau misalnya milenials peduli ekonomi kreatif dan pemimpin peduli ekonomi kreatif, kenapa anggarannya harus turun?
Dan sayang sekali juga Pak Jokowi memang banyak memang menampilkan hal-hal yang mendekati milenial, tapi banyak sekali yang menilai itu tidak otentik.
Oke, nah kalau sosok yang berkebalikan?
Dengan itu?
Baik 01 ataupun 02.
Adalah orang-orang terbaik gitu. Kita tidak ingin menyalahkan yang mana, tapi yang paling kita butuhkan adalah yang paling merepresentasikan spiritnya milenial.
Kalau nanya ke saya pastinya adalah.
02. Who? Between them gitu, Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno pasti kan punya gayanya masing-masing tuh.
Bang Sandi pastinya lebih merepresentasikan milenial, tapi Pak Prabowo mengerti apa yang diingini milenials. Sesuai dengan selera.
Ya, semua kita tentunya terlepas dari siapa pun itu.
Agung-agungkan bahwa dia merepresentasikan kaum milenial, yang penting menurut saya itu kita harus bisa mendengarkan dan mewujudkan aspirasi mereka.
Dan tadi soal ekonomi kreatif, sebenarnya dari tahun ke tahun pertumbuhan kontribusi ekonomi kreatif ini selalu meningkat.
Jadi terlepas dari anggaran yang naik turun dan itu disesuaikan dengan APBD, apa sorry APBN kita, ini menunjukkan.
Keberpihakan, bro. Keberpihakan pemerintah terlihat dari bagaimana dia mengalokasikan anggarannya untuk sektor tertentu gitu.
Itu sayang sekali gitu yang kita.
Saya pelaku ekonomi kreatif, jadi saya bantu bisa melihat detail itulah. Gitu.
Itu terlihat dari dapilnya Cakra.
Nah, kalau misalnya dari Mas Lili sendiri melihat strategi yang diberlakukan gitu.
Baik dari paslon 01 maupun juga paslon 2 nih sudah cukup efektif belum dalam menarik minat dari millennials?
Kalau kita lihat kembali ya ke data survei kita yang terakhir.
Itu yang kita rilis sebelum debat terakhir.
Sebelum debat wapres maksudnya.
Itu menunjukkan bahwasannya ada tren ini swing voternya meningkat, trennya ya.
Saya tidak tahu apakah karena memang ada titik jenuh tadi.
Atau memang narasi narasi yang dipakai oleh kedua kandidat ini belum mampu menggait sepenuhnya milenial gitu ya.
Tentu saja apa namanya ini menjadi PR bersama karena bagaimanapun ini pemilu adalah hajatan bersama.
Ini tidak hanya PR bagi KPU untuk meningkatkan apa.
Partisipasi pemilih, tapi juga dari kubu kedua calon gitu.
Tapi kalau misalnya dari hasil survei Mas Lili sendiri sebenarnya strategi seperti apa atau narasi seperti apa sih yang gampang gitu, mudah diambil oleh milenial?
Yang pertama narasi itu harus anu ya, apa namanya, narasinya harus dalam bahasanya itu bahasa milenial gitu.
Yang kedua, program-program.
Digunakan nggak oleh kedua pasangan calon?
Kalau saya lihat semuanya digunakan.
Terutama oleh Pak Jokowi, kemudian sama di kubu 02 ada Bang Sandi gitu ya.
Dari bahasa, kemudian simbol-simbol yang dipakai itu milenial banget dari keduanya ya.
Kalau kita amati dari proses kampanye kampanye yang telah dilakukan.
Kemudian setelah itu adalah milenial ini juga pengen lihat program programnya itu seperti apa.
Program-program yang terangkut milenial terutama adalah program ekonomi.
Milenial itu cita-citanya salah satu yang paling tinggi adalah menjadi entrepreneur, Mbak.
Ya, kalau dulu generasi sebelum saya tentunya mungkin jadi PNS itu sesuatu yang cool gitu ya.
Tapi sekarang itu jadi entrepreneur itu sesuatu yang cool.
Cita-cita mereka ya, sebagian besar dari mereka ya.
Nah, dari kedua kandidat ini memberikan janji-janji yang sesuai dengan cita-cita para milenials tersebut gak kalau dari kacamatanya Mas Lili?
Kalau kita lihat dari kubu 02 ada tadi program apa, Mas, yang untuk milenial?
Rumah Siap Kerja, OKOC.
Saya pikir ini untuk menggrab suara milenial.
Juga program-programnya 01 yang terkait dengan apa namanya kartu prakerja gitu.
Dengan segala kritik yang dialamatkan pada program-program tersebut.
Mereka berdua mencoba untuk meyakinkan milenial terkait dengan kira-kira oh masa depan milenial itu aman gitu.
Artinya kebutuhan mereka itu sudah diakomodir oleh kedua kubu.
Sehingga bagaimana kira-kira titik terakhir adalah.
Meyakinkan milenial ini bagaimana program-program ini efektif dan komitmen untuk dijalankan masing-masing calon ketika nanti terpilih gitu.
Nanti tadi juga Mas Lili kan bicara mengenai isu-isu ya yang menjadi salah satu faktor kenapa milenial sekarang jenuh.
Nah, kalau misalnya dari Kawendra dan juga Cakra serta teman-teman lain yang juga merupakan perwakilan gitu dari generasi milenial.
Bagaimana bisa meyakinkan para calon pemilih dari generasi muda tersebut untuk tidak jenuh berkepanjangan gitu?
Menghadapi pesta demokrasi.
Saat ini?
Memang gini, kontestasi kita di politik 2019 ini panjang sekali gitu ya.
Hampir 8 bulan kurang lebih ya, 7 bulan lebih.
Nah, ini punya titik jenuh tersendiri. Tapi apalagi kalau kita lihat di sosial media bagaimana saling caci, ya kan, saling benci gitu kan, saling bully, itu kan sebetulnya nggak asik gitu.
Sebetulnya milenial itu salah satu karakternya nggak hobi konflik.
Makanya Prabowo Sandi itu menjunjung tinggi yang namanya demokrasi sejuk.
Kita tidak ingin berkonflik, kita ingin menghadirkan demokrasi yang menggembirakan.
Walaupun muncul hoax, kemudian muncul narasi-narasi saling serang satu sama lain antar kandidat.
Nah, itu kan mungkin bagian dari pendukung kami. Tapi secara resmi kita menarasikan yuk sama-sama kita berdemokrasi sejuk.
Paparkan hal-hal baik.
Toh tidak ada salahnya ketika kita menyuguhkan hal hal baik, itu ada manfaatnya untuk siapa pun itu gitu.
Jadi tidak hanya sebatas pilpres ini sebentar.
Cuma sampai 2017 April.
Tapi ada yang jauh lebih penting daripada itu.
Yaitu adalah menebarkan kebermanfaatan.
Makanya Prabowo Sandi setiap hadir ke mana mana bukan sebatas kampanye menang-menangan.
Kita coba menghadirkan berbagai pelatihan yang memberikan kebermanfaatan kepada masyarakat secara konkret gitu.
Tapi per hari ini 65 ribu lebih yang daftar OKOC.
Ketua umumnya Mas Iim Rusyamsi luar biasa.
Hampir setiap hari keliling ke berbagai daerah gitu.
Memaparkan program OKOC ini kontribusinya 300.

Dan diakui oleh BI.
Artinya konkret real gitu.
Kalau tadi dari 02 seperti itu.
kalau dari satu gimana
Satu gimana kalau dari Cakra sendiri?
Kalau dari aku sih mungkin selama ini kejenuhan yang terjadi bisa dilihat dari pertama akumulasi mungkin dari 2017, 2018 kita pilkada serentak hingga 2019 ini dengan masa kampanye begitu panjang ya.
Saya melihat adanya kejenuhan atas narasi-narasi politik yang dibuat.
Yang hoax, berita-berita.
Black campaign dan segala macam yang dibuat oleh salah satu kandidat.
Dan itu kan sangat tidak apa ya, sangat.
itu menyeram dong
Harusnya kan kalau misalnya secara logika kan menyinggung.
Makanya saya di sini selaku dari pendukung Pak Jokowi Maruf Amin dari 01 bahwa saya selalu menyuruhkan bahwa pilpres ini akan berakhir sebentar.
April Pilpres ini berakhir.
Siapa pun presidennya kita harus tetap menjalin hubungan sebagai teman, keluarga dan sebagainya.
Jangan sampai tali silaturahmi yang telah kita bangun ini terputus gitu.
Makanya itu juga jadi tugas kita bersama.
Saya rasa bahwa kemampuan literasi di Indonesia ini masih bisa dikatakan sangat rendah.
Makanya kita bangun juga narasi-narasi politik yang jangan menyeramkan.
Ya, jangan apa-apa hoax, apa-apa langsung tanpa cross check data langsung sebar.
Itu janganlah kita hindarkan sama-sama.
Oke, narasi-narasi politik tersebut juga sebenarnya terlihat dari beberapa hasil survei Mas Lili yang berikut ini.
Melihat perspektif mereka memandang Pilpres 2019.
Tapi akan kita berikan dalam segmen berikut ini. Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Ya, menyorot milenial dalam pemilu 2019 ini, Alvara dan juga IDN Research ya telah mengeluarkan hasil survei terkait dengan bagaimana perspektif milenials melihat jalannya pemilu 2019 secara keseluruhan.
Mungkin kalau misalnya mengambil quotes ya dari hasil risetnya Mas Lili ya.
Mungkin bisa dijelaskan lebih dulu lewat narasi.
Gini, kalau kita bilang pemilih milenial itu memilih tokoh, karena memang apa namanya, tokoh ini menggambarkan janji dalam tanda kutip ya.
Karena kenapa begitu? Karena kalau kita lihat mayoritas ini kan milih caleg dari DPRD tingkat 1, DPRD tingkat 2, kemudian DPR RI.
Yang dilihatkan calegnya. Caleg ini nanti mampu memberikan apa pada milenial.
dari partai politik ya
Dari partai.
Mungkin bisa kita sekaligus lihat ya hasil survei dari teman Mas Lili dan juga teman-teman.
Tapi mungkin sebelumnya bisa dijelaskan dulu maksudnya dari Tom, spontan dan juga prompted nih apa sih, Mas Lili?
Jadi begini, kalau di dalam ini adalah awareness ya.
Awareness itu pengetahuan, artinya pengetahuan milenial terhadap partai politik.
Apakah kalau Tom itu berarti yang disebut pertama kali.
Kalau saya tanya begini.
Kalau partai politik apa yang diingat?
Oh, misalnya partai X disebut pertama, itu berarti Tom.
Kemudian kalau spontan itu di kedua, ketiga sampai dia tidak ingat.
Kemudian kalau prompted itu dengan bantuan.
Kita kasih gambar partai yang tidak kenal tadi, gambar partai ini kenal nggak?
Oke, di sini PDIP di peringkat pertama, Golkar di peringkat kedua, dan Gerindra di peringkat ketiga ya.
Tapi kalau kita lihat memang mayoritas.
Partai-partai lama yang memang sudah dikenal.
Karena memang dari sejak dari coverage apa namanya media, narasi, kemudian apa namanya kesejarahan itu memang udah dikenal.
Lebih mudah untuk diingat ya untuk para pemilih milenials.
Chandra, ini kalau kita melihat hasil survei dari Alvara dan juga Edin Research.
Mungkin ada tanggapan sendiri, kan hitungannya PKPI juga partai yang bukan merupakan partai yang baru pertama kali turun nih dalam pemilu 2019.
Tapi kalah oleh beberapa partai baru yang baru muncul di tahun ini. Gimana? Ya.
Makanya untuk Pilpres kali ini PKPI mempunyai visi dan misi bahwa kita akan memperjuangkan RUU e-sports.
Rancangan undang-undang e-sports.
Sebagaimana yang juga telah dicanangkan oleh Pak Ketum Dias Hendro Priyono bahwa
E-sports ini ke depannya akan sangat potensial.
Di mana sudah terbukti di Amerika dan di Eropa banyak liga-liga, banyak anak muda yang berkumpul.
Mereka membentuk komunitas untuk sama-sama mengembangkan e-sports.
Bagaimana e-sports ini menjadi suatu bakat ke depannya.
Ini citra baru yang ingin dibangun oleh PKPI.
Iya, bahwa kita benar-benar memerhatikan generasi milenial.
Karena sudah tergambar juga dari Asian Games kemarin, e-sports Indonesia ini dapat medali emas, perak, dan kita mampu unjuk gigi.
Dan di sinilah yang PKPI perhatikan.
Oke, itu suatu gagasan yang cukup katakanlah out of the box sih ya, Mas ya.
Tidak mainstream gitu seperti gagasan-gagasan dari partai lain.
Lebih melihat tokoh daripada partai politik.
Nah, kalau untuk tokoh sendiri, Mas Lili mungkin bisa menjelaskan ini bagaimana angka-angka ini bekerja?
Jadi begini, kalau kita lihat memang.
Kita punya apa namanya tadi caranya hampir sama.
Jadi ini adalah spontanitas dari apa namanya dari milenial yang jadi responden.
Jadi kalau kita lihat memang tokoh-tokoh ini memang tiap hari muncul di TV.
Muncul di TV, di YouTube, di mana saja terkait dengan.
Makanya kalau kita lihat yang sedang bertarung dua-duanya di atas gitu kan sangat populer.
Ini kan mereka, ini kan popularitas sebetulnya.
Jadi mereka kedua-duanya sangat populer.
Kemudian ada Mas AHY.
Kemudian ada Pak Jusuf Kalla.
Kemudian Basuki Cahayapurnama.
Jadi rata-rata ini adalah tokoh-tokoh yang memang udah sering muncul gitu.
Yang populer.
Sering muncul karena populer karena sering muncul atau populer karena sesuai dengan selera milenials dalam memilih pemimpin?
Karena ini tidak ada pemimpin yang ini kan memang pemimpin yang udah tersedia.
Sudah tersedia sehingga ini wajar saja ketika itu populer di kalangan milenial.
Khususnya kalau kita lihat di sini ada Pak Ridwan Kamil yang cukup populer di milenial.
Walaupun sebetulnya tokoh-tokoh baru ya.
Tapi kalau kita lihat majority memang tokoh-tokoh lama yang sudah intensitas di media mana pun udah sangat.
Durasinya sudah lebih panjang ya begitu.
Sebelum nanti saya tanya lagi ke Mas Lilik, ada beberapa pertanyaan lagi yang mengikuti.
Saya pengen tanya dulu ke Kak Wendra.
Ini kalau misalnya melihat angkanya Prabowo Subianto dan dari kategori Tom bukan merupakan nama yang tersebut gitu.
Ketika kali ditanya siapa nih yang paling muncul atau pertama kali muncul di kepala Anda gitu.
Kalau kami sih meyakini di berbagai daerah itu, alhamdulillah orang itu sudah kenal dengan Pak Prabowo gitu, berbagai kalangan gitu.
Bukan hanya millennials gitu.
Di pelosok pun sudah tahu gitu.
Bang Sandi juga penetrasinya luar biasa ke berbagai daerah gitu.
Kalau di internal survei kita malah Bang Sandi ini luar biasa sekali gitu.
Untuk secara engagement dengan teman-teman milenials gitu.
Jadi memang kan karena memang dia menampilkan apa adanya yang dia gunakan, apa adanya yang dia lakukan.
Dan itu semuanya memang yang biasa dilakukan oleh millennials.
Olahraga gitu kan.
Hobi musik gitu, usaha gitu kan.
Bahkan jangan salah Mbak gitu.
Bang Sandi itu sudah banyak sekali menjadi inspirator untuk pengusaha-pengusaha muda.
Salah satu korbannya adalah saya gitu.
Dan jutaan lain itu pengusaha muda di Indonesia terinspirasi oleh Bang Sandi.
Dan saya yakin ya insya Allah lah ini mungkin ya salah satu survei.
Tapi di internal survei kita sangat tinggi sekali bagaimana menancapnya kesan Bang Sandi di millennials. Oke.
Masih di posisi atau di angka 71,2 ya.
Masih di bawahnya Pak Prabowo Subianto.
Nah, kalau misalnya Cakra sendiri melihat Joko Widodo ada di peringkat pertama memang.
Tapi Kiai Haji atau Pak Maruf Amin ini hitungannya masih di lini bawah ya.
Ya, karena begini.
Saya melihat bahwa Abah ini, Pak Kiai, bukan tokoh politik yang sering menyerbak ke halayak ramai pada sebelum-sebelum Pilpres ini.
Jadi wajar saja sebenarnya kalau dari secara memori warga, memori responden masih bisa tergolong rendah.
Tapi di sini jelas terlihat bahwa Pak Kiai mampu menunjukkan kapabilitasnya sebagai seorang cawapres untuk mendampingi Pak Joko Widodo.
Tapi ada pengaruhnya nggak untuk apa ya, menciptakan citra paslon 01 nih adalah pilihan yang cocok untuk kalian loh millennials gitu?
Menurut saya tidak berpengaruh karena apalagi semenjak debat cawapres kemarin bahwa di sini Pak Kiai mampu menunjukkan program-programnya dengan jelas.
Terutama dengan tiga kartu yang akan diusungnya.
Bahwa kartu sembako murah, KIP kuliah, dan kartu prakerja ini adalah merupakan bentuk perhatian.
Perhatian dari 01 untuk memajukan milenial.
Tapi cukup dengan satu kartu KTP Super Sakti, terangkum semua kartu-kartu itu.
Kalau itu katanya Pak Sandiaga Uno ya. Ini.
Walaupun dialognya sangat menarik sekali, tapi karena durasi sangat sempit kita harus menyudahi dulu.
Tapi sebelum kita menyudahi, saya mau minta baik Kawendra maupun Cakra nih bisa menciptakan sebuah ajakan untuk para pemilih, terutama mereka yang milenials, agar tidak golput dalam Pilpres 2019.
Masing-masing saya kasih 30 second cukup ya.
Cukup, cukup. Cukup, cukup, cukup doang. Kan biar
Untuk semua teman-teman, saya menyerukan, saya mengajak kepada semua masyarakat.
Ayo kita ambil bagian dari kemajuan bangsa ini.
April nanti datang ke TPS.
Kita buka mata, hati, telinga, dan indera kita masing-masing.
Kita awasi pelaksanaannya dan yang penting kita harus ciptakan pilpres yang damai dan kita harus tangkal hoax.
Oke, kalau Kak Wendra gimana?
Teman-teman milenials, buta terburuk itu adalah buta politik.
Kata Bertolt Brecht.
salah satu penyair asal Jerman sana.
Biasanya yang dia buta politik, dia bangga dengan ketidakmemilihannya dia.
Padahal dia tidak sadar dia sedang menghancurkan masa depan.
Karena di setiap lembar kebijakan yang dibubuhi tanda tangan itu ada nasib bangsa ke depan.
Yuk sama-sama jangan sia-siakan kesempatan ini.

Kesempatan millennials menentukan arah ke mana bangsa ini berlabuh ke depannya.
Nah, ini hasil closing ini mungkin bisa menjadi

Untuk survei dari Mas Lili dan juga teman-teman selanjutnya.
Baik, terima kasih Mas Lili, Kawendra dan juga Cakra atas dialognya yang sangat etalmi pada malam hari ini.
Terima kasih, Mbak Fani. Ya.
Kita sudahi dulu dialognya.
Dan tapi kami masih akan tetap kembali, tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.